Ada, maksudnya akan basah mungkin.
Yang kini banyak diperbincangkan.
Usai gugatan yang diajukan artis Nikita Mirzani. Belajar itu sendiri.
Artis Nikita Mirzani mengajukan cerai dengan suami sirinya Dipo Latief.
Namun Nikita justru mengajukan isbat nikah terlebih dahulu.
Dalam rencana perceraiannya tersebut.
Hal ini menjadi pertanyaan sejumlah pihak.
Terkait pelaksanaan isbat nikah tersebut.
Humas Pengadilan Agama Kelas 1A Jakarta Selatan, Jarkasih menjelaskan,
Isbat nikah sah dilakukan, seluruh pasangan suami istri.
Yang sebelumnya telah melakukan nikah siri. Kamu ada mata yang
Isbat nikah diperlukan ketika sepasang suami istri menikah.
Tanpa catatan dari kantor urusan agama.
Yang menyebabkan pernikahannya tidak diakui negara.
Hal itu merujuk pada Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang perkawinan.
Jarkasi menambahkan ada sejumlah poin yang diperbolehkan kepada masyarakat.
Untuk mengajukan isbat nikah.
Di antaranya mereka yang telah menikah namun dokumen nikahnya rusak atau hilang.
Isbat nikah diperbolehkan juga kepada mereka yang menikah.
Sebelum Undang-Undang Pernikahan tahun 1974 disahkan.
Dan kepada mereka yang menikah seperti yang sedang dialami.
Pasangan Nikita Mirzani dengan Dipo Latief.
Isbat nikah diperlukan agar pernikahan sah dan tercatat di kantor urusan agama.
Hal ini nantinya dapat digunakan untuk mengatur pembagian warisan.
Dan pengurusan hak asuh anak.
Terkait pengajuan isbat nikah,
Jarkasi menjelaskan pengajuan itu hanya bisa dilakukan di pengadilan agama setempat.
Dengan membawa dokumen dari kelurahan setempat.
Hakim pengadilan agama nantinya akan memeriksa keabsahan pernikahan.
Pemeriksaan dilakukan terhadap wali nikah hingga saksi-saksi.
Bila nanti pengajuan isbat nikah bertentangan dengan aturan nikah. Nggak tahu ya, mungkin kan orang
Pengajuan isbat nikah tersebut dinyatakan tidak sah. Menduga-duga gitu. Apa kalau Niki kan spontan aja. Apa yang kamu paling takutkan apa? Yang paling takut? Pengkhianatan? Yang Niki takutkan sekarang nggak ada sih. Yang Niki takutkan, Niki takut Tuhan marah.